Untuk menjaga tarif listrik tetap sejak tahun 2017 hingga 2019.
Pemerintah telah menggelontorkan 243 triliun rupiah untuk biaya subsidi listrik.
Dan Rp94 triliun sebagai dana kompensasi listrik.
Melonjaknya harga minyak dunia menembus 100 dolar per barel.
Membuat pemerintah harus menanggung beban subsidi.
Dan kompensasi listrik yang lebih besar lagi di tahun 2022 ini.
Oleh sebab itu, pemerintah harus melakukan penyesuaian tarif listrik.
Menjadi Rp1.699 atau naik sebesar 17,64%.
Untuk ICP atau harga minyak bumi yang sampai saat ini kan berkisar masih 100.
Dan ini sedikit banyak akan mempengaruhi apa yang kita sebut dengan BPP.
Biaya pokok penyediaan.
Listrik yang menjadi dasar perhitungan tarif yang berlaku di PLN.
Dan kemarin kita lihat kecenderungan inflasi untuk di triwulan 1, triwulan 2 sampai triwulan 3.
Itu ada kecenderungan naik dan itu semua menjadi pertimbangan kita.
Pada saat kita akan menaikkan golongan mana saja.
Dan keputusan terakhir sesuai dengan tadi introduksi dari Mas Yuda bahwa
Pak Mas Yudi, sorry.
Pak Presiden menyetujui melalui Ibu Menkeu untuk menaikkan saat ini.
Hanya di R2 dan R3 dan golongan pemerintah.
R2 yang 3.500 sampai 5.500 itu jumlahnya 1,7 juta kira-kira.
Kemudian di atas R3 6.600 itu hanya 300 ribu.
Jadi kalau totalnya kita 300,5 3,5 K lah ya.
Jadi kira-kira hanya sekitaran 2,5.
505 atau 01 juta yang kira-kira terpengaruh untuk rumah tangga.
Penyesuaian tarif pada sekitar 2 juta pelanggan golongan rumah tangga mampu.
Dari total 83 juta pelanggan PLN di Indonesia itu.
Akan mengurangi beban APBN tahun 2022 sekitar Rp3,1 triliun.
Hal itu sama dengan proyeksi beban biaya subsidi listrik.
Yang harus dikeluarkan oleh pemerintah pada tahun 2000.
Menurut Direktur Eksekutif Energi.
Usaha pemerintah ini pengaruh tidak terlalu besar.
Dalam mengurangi beban APBN tahun ini.
Ya meskipun memang tidak terlalu besar ya.
Jumlah pelanggan yang ditanggung.
Yang harus disesuaikan ya.
Karena hanya 2,5% gitu kan ya.
Dari total 88 juta pelanggan PLN gitu kan.
Tapi paling tidak ini bisa menjadi penghibur lah.
Bukan penghibur, bisa menjadi pengurang sedikit lah bagi pemerintah.
Kita naikkan nih untuk yang sektor rumah tangga 3.
rumah tangga empat
Terus juga pemerintahan juga.
Tetapi di sisi lain kompensasi untuk sektor industri.
Ini mengalami kenaikan.
Kompensasi untuk golongan di bawah 2.300, 3.500 ini.
Juga mengalami kenaikan.
Memang, masih ada beban biaya kompensasi.
Yang harus dibayarkan oleh pemerintah.
Tak kurang dari Rp21,4 triliun.
Harus dibayarkan oleh pemerintah kepada PLN.
Sebagai biaya.
Kompensasi penyediaan listrik.
Itu pun telah memperhitungkan adanya penyesuaian tarif listrik.
Yang akan mulai diterapkan pada 1 Juli mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.